Hasil tes antigen dengan air positif itu tidak langsung otomatis membuat semua
Hasil tes antigen yang menggunakan cairan dari hidung ataupun kerongkongan manusia.
Itu juga otomatis positif. Jadi sekali lagi jangan pernah percaya sama hoax.